Delegasi Parlemen Indonesia melanjutkan kunjungan kerja di Amerika Serikat dengan
Meninjau Ormat Technologies, perusahaan geotermal terbesar di dunia. CNN Indonesia diundang oleh
DPR untuk mengikuti kunjungan kerja tersebut. Sejumlah anggota dewan bersama pejabat kementerian.
Berharap teknologi geotermal dapat dikembangkan di tanah air. Pasalnya, Indonesia adalah pasar.
Potensial karena memiliki banyak gunung berapi dan berada di wilayah cincin api. Ya, ini yang
Kita harapkan bisa menjamin keberlangsungan dan keekonomian daripada
Proyek geotermal di Indonesia. Seperti kita ketahui bahwa jumlah cadangannya besar di
Indonesia, tetapi ternyata yang bisa dikomersialkan tidak seperti yang kita harapkan. Nah, untuk itu kita
Ingin mengetahui sebetulnya bagaimana cara mengkomersialkan dari lapangan yang kita miliki.
Di Indonesia ini. Harapannya adalah supaya industri geotermal berkembang. Kita berharap.
Lebih daripada 2.000 megawatt akan tercapai di Indonesia dan tentunya akan lebih daripada itu.
Sayangnya pemerintah belum memaksimalkan potensi teknologi geotermal di berbagai wilayah. DPR mengkritisi
Kebijakan pemerintah dengan membandingkan kebijakan energi pemerintah Amerika Serikat yang lebih mendukung pengembangan geotermal. Look, our expectation is to educate people, and we think geothermal is a fantastic technology, and there are some small things that we need, like certainty in the price contracts to develop these projects. And these projects have fantastic economic development benefits, and we really just hope to build.
More projects in Indonesia and develop Indonesia's indigenous geothermal.
Batubara dan minyak ke energi geotermal. Jika Indonesia akan mengembangkan teknologi geotermal, tantangan terbesar adalah
Biaya konstruksi yang mahal dan mengedukasi masyarakat agar beralih dari pemakaian.
Energi fosil ke teknologi geotermal. Rifana Pratiwi, Los Angeles.